Limbah sabut kelapa ini dikreasi oleh Yuliantoro di Desa Besuk,
Gurah Kediri, Jawa Timur menjadi pot hias yang unik dan indah.
Dengan mengajak ibu-ibu rumah tangga di sekitar rumahnya.
Yuliantoro mampu memproduksi ribuan pot setiap bulannya.
Proses pembuatan pot dari sabut kelapa ini relatif mudah.
Awalnya perajin membuat cetakan dari kawat sesuai dengan model pot yang diinginkan.
Seperti model kotak, bundar, lonjong, dan berbagai model lainnya.
Selanjutnya cetakan diisi sabut kelapa secara merata hingga padat.
Setelah cetakan penuh, serabut dari pot sabut kelapa dirapikan.
Dan pot sabut kelapa siap dijual.
Penjualan aneka pot dari sabut kelapa sudah menembus hampir seluruh kota di Jawa Timur.
Dan merambah ke kota-kota di Yogyakarta, Solo, dan Bali.
Aneka model pot sabut kelapa ini dijual dengan harga Rp8.000 sampai Rp200.000 per pot.
Jika sebelum pandemi dalam satu minggu hanya bisa menjual 2.000 hingga 3.000 pot.
Kini mampu memasarkan 4.000 hingga 5.000 aneka pot ke kota-kota di Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Kondisi COVID saat ini, kebetulan omset saya meningkat tajam.
Karena banyak sekali karyawan-karyawan pabrik, pekerja-pekerja kantor yang istilahnya kerja dari rumah.
Akhirnya sisa waktunya akan lebih banyak di rumah. Jadi.
Berkebun, bertaman. Berkah larisnya pot sabut kelapa ini juga dirasakan para karyawan.
Setiap hari mereka bisa membuat 30 sampai 40 pot yang dihargai Rp1.000 per potnya.
Rata-rata dalam satu bulan, karyawan mendapat upah 1 juta lebih sehingga mampu membantu perekonomian keluarga.
Untuk menambah perekonomian di rumah untuk membantu suami.
Untuk sehari biasanya bisa mendapatkan 40 sampai 50.
Itu nanti kalau sudah jadi dihargai 1.000.
Biasanya sehari dapat 40.
Sampai 50. Udah sekitar 1 tahun.
Saat ini selain melayani pesanan secara offline, sabut kelapa juga dipasarkan lewat media sosial.
Fadli Rahmawan, kontributor Kediri, Jawa Timur.